Sudah saatnya dia mendapatkan kebahagiaan.
Ternyata di dunia ini ada.
Makhluk seperti kalian berdua yang urat malunya udah putus.
Kalian berdua pasang kuping kalian lebar-lebar dan dengar ya.
Mau sampai kalian berlutut, nenek tidak akan pernah merestui hubungan kalian.
Ma, Mama tenang aja.
Sekarang malah.
Nggak usah diusir.
Saya tahu jalan keluarnya kok.
Aku pergi duluan ya.
Jaga diri nenek baik-baik.
Gak usah banyak basa-basi.
Udah cepat pergi.
Andre.
Dapat restu dari nenek.

Kalau kita menunda pernikahan.
Dewi, sebelumnya kan aku bilang sama kamu, apa pun keputusan mereka, mereka mau restuin atau enggak, itu nggak akan mengubah perasaan aku sama kamu.
Aku tetap cinta sama kamu.
Dan aku yakin suatu saat nanti, Tante Indi, Satria, ataupun Nenek pasti merestui hubungan kita.
Makhluk aneh dari planet jadi-jadian.
Mereka kirim undangan. Padahal Mama udah ngerestuin mereka. Indi. Ma, nggak ada satupun dari anggota keluarga kita yang akan datang.
Ma, Mama nggak boleh lupa sama perbuatan Tanti yang bengis pada Satria.
Mama nggak boleh luluh sama kata-kata manis Andre pada Mama.
Ibu bersyukur sekali masih diberi kesempatan untuk bisa melihat hari yang bahagia ini.
Makasih juga Ibu udah ngerestuin Dewi sama Andre.
Tanpa restu dari ibu, hari bahagia ini nggak mungkin ada.
Andai kata bapak kamu masih ada, Wi, pasti dia juga bahagia.
Ya.
saat yang andai
Teh, yuk.
Oh iya, yuk ntar telat. Iya.
Aduh.
iya pak santi
Hancur begini. Ya sudah, biar nanti saya rapikan lagi rambutnya.
Aduh, makan waktu nggak ya? Soalnya kan keluarga udah pada nunggu, belum lagi tamu-tamu udah pada nunggu Dewi.
Gimana nih? Bu, yaudah gini aja. Ibu sama Maya sekarang ke sana. Kita kasih tahu mereka kalau
Teh Dewi ada halangan. Ntar Teh Dewi nyusul aja ya. Teh Dewi kan naik mobil pengantin, jadi bisa cepat. Yuk, Bu, yuk. Mbak, Mbak, tolong ya.
Cepat kerjanya ya. Iya, saya usahakan. Ya. Mbak, tolong cepet ya. Iya. Rumah jadi berantakan begini.
Panda gendut lagi sauna. Mama udah imut, mau ke mana? Ya, mau ke acara pernikahan Andre. Kamu?
Begini ke pesta? Ma, aku lagi olahraga, Ma. Dan aku nggak akan pergi ke sana. Duh, sorry, aku nggak sudi. Lebih
Baik aku mengerjakan pekerjaan lain yang jauh lebih penting daripada aku harus pergi ke sana.
Udah siap? Ayo kita berangkat. Ntar telat.
Mau ke mana? Aku mau ikut nenek ke pernikahannya Andre kan?
Ikan lohan ketabrak kereta.
Kamu mau ke pernikahan mereka?
Kamu udah gila, Satria.
Kamu gak perlu memaksakan.
Kamu kan sangat mencintai Dewi.
Buat apa kamu pergi?
Nek, aku nggak maksain diri kok, Nek.
Hati aku memang sakit.
Tapi masa aku ke pernikahan sepupu aku sendiri nggak datang sih?
Lagian kan Dewi itu juga sahabat aku, Nek.
Sat, kamu itu aneh bin ajaib.
Mama nggak ngerti apa sih yang ada di otak kamu itu.
Tapi kalau kamu maksa mama juga buat pergi, ya.
Terpaksa Mama harus ikut.
Tapi sebentar ya.
Mama mau dandan dulu.
Biar Mama jadi orang yang paling cantik di sana.
Supaya Mama gak kalah sama Tanti.
Buruan ya, Ma.
terima kasih banyak
Sih.
Makasih ya. Assalamualaikum.
Terima kasih banyak. Ma.
Belum datang juga sih mereka.
Itu dia, Ma. Tapi ini masih 20 menit lagi sih, Ma.
Tapi kok nggak ada-ada ya?
Terus jadi dibenerin dulu.
Sebentar lagi tapi datang kok. Perlu Datang kok.
Aku jemput gak?
Nggak usah, sebentar lagi juga datang.
Pakai mobil pengantin kan?
Tamunya juga udah banyak.
tunggu di sini aja
Iya, aku juga senang kamu udah datang sini.
Semoga kalian menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan waromah.
Awet sampai kakek nenek, ya.
Dewi di dalam ya, Andre?
Kata Bu Halimah, ronce di kepalanya itu copot, jadi mungkin agak telat sebentar.
Makasih ya udah datang ya.

Sekarang kamu udah cantik lagi, Wi.
Ayo langsung berangkat aja, Mbak, biar nggak telat.
Ya udah Mama, aku kesan dulu.
Permisi, Bu.
Calon pengantin wanitanya kok belum datang juga, Bu?
Tapi acaranya jadi kan, Bu?
Jadi Pak, sabar ya sebentar ya. Lagi menuju ke sini.
Iya, sebentar ya, Pak.
Saya telepon dulu ya.
Ya.
Copot lama banget. Iya, ntar.
tidak tidak tidak tidak
Banget ya. Sifat sedikit.
Aku
Ibu, Andre.
Andre, Andre, Andre, Andre, Andre.
Saya dan Mbak Dewi kecelakaan, Pak.
Sekarang dia di mana?
Sekarang kami berdua ada di rumah sakit.
Dan Mbak Dewi nggak sadarkan diri, Pak.
Saya ke sana sekarang ya.
andre kau kemana
babe yang dibilang dewi
Istri saya. Bapak nggak boleh masuk ke ruangan sini.
Saya harus lihat Sus.
dok dokter bapak
Sampai jumpa.